2 tahun sudah sejak tewasnya belasan mahasiswa dalam tragedi Semanggi 1 dan 2.
Hingga saat ini belum ada resolusi yang bisa memuaskan rasa keadilan bagi keluarga korban pejuang reformasi yang ditinggalkan.
Komisi Nasional Perlindungan Hak Asasi Manusia telah tegas menyatakan kasus ini merupakan pelanggaran HAM berat.
Kontras dengan pernyataan Jaksa Agung yang sontak membuat berbagai pihak kembali mempertanyakan apakah benar ini adalah bentuk ketidakinginan, ketidakmampuan dan juga pengabaian pemerintah terhadap kasus pelanggaran HAM ini.
Kami bahas lengkapnya dengan narasumber yang sudah hadir malam hari ini bersama saya, Ibu Maria Sumarsih yang merupakan keluarga korban tragedi Semanggi.
Ibu Sumarsih, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan juga ada di sampingnya Bang Usman Hamid, Direktur Eksekutif dari Amnesty International Indonesia.
Bang Usman Hamid, selamat malam, terima kasih sudah bergabung.
Dan tak lupa juga saya menyapa narasumber kami yang sudah bergabung melalui sambungan satelit begitu dari luar studio.
Ada Bang Tobas, ada Taufik Basari, anggota Komisi.
3 DPR dari gedung DPR.
Bang Tobas, selamat malam.
Selamat malam Aldi, selamat malam Usman, selamat malam Bu Sumarsi.
Ya, terima kasih sudah bergabung di tengah juga kesibukan dalam fit and proper test Hakim Agung begitu dari Komisi 3.
Mungkin untuk pertama saya akan ke Ibu Sumarsih terlebih dahulu.
Bu Sumarsih, ini sudah 22 tahun kurang lebih kasus pelanggaran HAM di Semanggi 1 dan 2 ini bergulir.
Dengan adanya pernyataan yang dikeluarkan oleh Jaksa Agung ST Burhanuddin.
Yang juga sudah sempat kita dengarkan begitu.
Bagaimana Ibu menanggapi pernyataan tersebut?
Itu sih kalau menurut saya sudah terduga sebelumnya ya.
Karena menurut catatan saya 11 kali alasan Kejaksaan Agung untuk tidak mau menindaklanjuti berkas penyelidikan Komnas HAM.
Bahkan pernah dinyatakan hilang.
Kemudian terkena asas non bis in idem.
Tetapi tuntutan kami.
Adalah dibentuk gelar pengadilan HAM ad hoc sesuai undang-undang tentang pengadilan HAM.
Untuk Semanggi II itu pernah digelar satu kali pengadilan militer.
Kemudian Trisakti dua kali gelar pengadilan militer.
Nah, kalau Pak Jaksa Agung hanya mendengarkan orang di lingkaran Kejaksaan Agung.
Kasus-kasus pelanggaran HAM berat tidak akan ada kemajuan, termasuk kasus Semanggi 1.
tetapi kalau mau mendengarkan perkembangan yang terjadi di luar
tetapi kalau mau mendengarkan perkembangan yang terjadi di luar
Mau mendengarkan perkembangan yang terjadi di luar.
Misalnya bagaimana pernyataan Kiflan Zen yang diberi tugas Pak Wiranto untuk mengerahkan Pam Swakarsa.
Bulan Agustus tahun lalu.
Kemudian Pak Kiflan Zen mengajukan gugatan perdata sebesar 1 triliun.
Kaitannya dengan pengarahan Pam Swakarsa pada saat peristiwa Semanggi I.
Bagaimana pula dengan keputusan Mahkamah Konstitusi?
Mahkamah Konstitusi itu di antaranya.
Menyatakan bahwa terjadi atau tidak terjadinya pelanggaran HAM berat ditentukan oleh Komnas HAM sebagai lembaga penyelidik, bukan.
Dan Kejaksaan Agung sebagai penyidik bukan atas dugaan DPR RI.
Oke, baik. Mungkin ke Bang Usman selanjutnya.
Ini kalau Bang Usman melihat, tadi Bu Sumarsi sempat mengatakan tidak surprise begitu dengan pernyataan Jaksa Agung ST Burhanuddin.
Anda sendiri melihat ini apakah sebagai bentuk adanya unwillingness kemudian juga
Denial mungkin dari Jaksa Agung atas kasus ini?
Ya, jelas itu ketidakmauan, bahkan tadi dikatakan oleh Bung Aldi itu denial.
Menyangkal telah terjadi pelanggaran HAM berat.
Biasanya kita akan berdebat pada bentuk pengadilannya.
Apakah pelanggaran HAM berat ini mau dibawa ke pengadilan HAM atau mau dibawa ke pengadilan umum misalnya.
Tapi sekarang bahkan peristiwa ini pun tidak dikatakan sebagai pelanggaran hak asasi manusia yang berat.
Padahal misalnya dari temuan Komnas HAM itu jelas merupakan peristiwa pelanggaran HAM yang berat.
Ada 17 korban warga sipil termasuk para mahasiswa dan juga 109 warga sipil yang luka-luka berat.
Itu dalam peristiwa Semanggi yang pertama, di mana Wawan, anaknya Bu Sumarsih, adalah salah satu korban.
Yang kedua, dalam peristiwa Semanggi II itu ada 11 korban yang tewas.
Penembakan yang dilakukan oleh kata saat itu adalah ABRI, TNI dan polisi, itu sangat brutal dan berlangsung berjam-jam.
Ada banyak korban yang jatuh dan juga harus dilihat bukan sekedar insidental.
Di mana ada, katakanlah ada satu peristiwa yang terisolir, lalu ada kemarahan seorang aparat dan melakukan penembakan.
Ini bukan itu.
Yang terjadi adalah kebijakan pemerintah ketika itu yang memang merepresi gerakan.

Dengan menggunakan kekuatan yang berlebihan.
Tapi ST Burhanuddin sendiri menyatakan bahwa pernyataan tersebut dikeluarkan atas rekomendasi paripurna DPR pada tahun 2000.
Begitu tentang satgas yang sudah diturunkan untuk menyelesaikan kasus ini lalu mengeluarkan pernyataan atau rekomendasi tersebut.
Panitia khusus yang digunakan dasar pada tahun 2001 sebenarnya dibentuk sebelum Undang-Undang Pengadilan Hak Asasi Manusia itu disahkan.
Dengan kata lain, ia tidak dimandatkan untuk melaksanakan Undang-Undang 26 2000 yang memandatkan pada DPR dalam menyetujui pembentukan pengadilan HAM ad hoc apabila ada dugaan pelanggaran HAM berat oleh Komnas HAM.
Yang kedua, putusan itu bersifat politik.
Dia hanya bisa diarahkan pada persetujuan pembentukan institusi pengadilannya, majelis pengadilannya.
tidak bisa digunakan untuk menentukan peristiwanya sebagai pelanggaran ham berat atau tidak
Peristiwanya sebagai pelanggaran HAM berat atau tidak.
Dan beberapa tahun berikutnya Komisi 3 sendiri sebenarnya telah menganulir keputusan DPR yang sebelumnya dengan mengatakan bahwa peristiwa Trisakti, Semanggi 1, Semanggi 2 adalah pelanggaran HAM berat.
Baik, kalau begitu saya mungkin tahan di situ dulu, Bang Usman.
Kita langsung meminta tanggapan dari Bang Tobas, Komisi 3 DPR RI.
bang tobas yang juga merupakan mantan aktivis tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Bang Tobas masih bergabung bersama kami ya, Bang.
Bang, bagaimana Anda menanggapi soal seharusnya Komisi 3 DPR RI melalui paripurna kemarin tidak mengeluarkan rekomendasi.
Pelanggaran HAM berat terhadap kasus Semanggi 1 dan Semanggi 2?
Ya, jadi memang pada tanggal 16 Januari 2020 yang lalu pada rapat kerja antara Kejaksaan dengan Komisi 3, Pak Jaksa Agung dalam laporannya menyatakan bahwa untuk Semanggi 1, Semanggi 2
Karena ada hasil dari keputusan paripurna DPR tahun 2001 yang menyatakan.
Bahwa Semanggi 1 dan Semanggi 2 itu bukan pelanggaran HAM berat, maka itu menjadi pertimbangan untuk tidak melanjutkan.
Nah, kemudian pada rapat lanjutan di hari Seninnya, saya mengingatkan kembali kepada Kejaksaan Agung bahwa kita meminta agar Kejaksaan Agung tidak menyandarkan tugasnya pada suatu keputusan politik yang dibuat pada 2009.
Saya juga mengingatkan bahwa setelah Juli 2001 tersebut ada fakta.
Fakta tambahan ya, yang pertama di 24.
Maret 2002 itu Komnas HAM sudah menyampaikan laporannya dengan menyatakan bahwa Trisakti Semanggi 1 Semanggi 2 adalah pelanggaran HAM berat.
Kemudian juga ada juga putusan Mahkamah Konstitusi yang tadi disampaikan oleh Bu Sumarsi untuk menguatkan bahwa ya ini harusnya Jaksa Agung merujuk pada proses hukum yang berjalan, yakni penyelidikan yang kemudian harus ditindaklanjuti dengan penyidikan.
Bukan pada keputusan politik.
Nah, tadi juga di Komisi 3 pun juga sebagian besar dari para anggota juga merasa bahwa kita memang sudah selayaknya untuk terus mendorong Jaksa Agung untuk menindaklanjuti kasus ini.
Dan dalam hasil kesimpulan dari rapat kerja di hari Senin kemarin, itu juga kita masukkan kepada Jaksa Agung bahwa harus serius menangani kasus ini.
Sekaligus juga kita akan mengagendakan satu rapat bersama.
Antara Jaksa Agung dengan Komnas HAM untuk melihat apa sebenarnya yang menjadi kendala.
Apa saja kekurangan-kekurangan yang dianggap oleh Jaksa Agung dari hasil penyelidikan Komnas HAM.
Yang harus dipenuhi oleh Komnas HAM.
Di situ nanti kita akan lihat jika memang ada kendala-kendala harus kita pecahkan bersama.
Kita tidak boleh menggantung seperti ini.
Karena kalau menggantung tidak ada tindak lanjut dari penuntasan kasus pelanggaran HAM berat ini.
Maka sama saja kita akan mengarah pada impunitas.
Di mana negara gagal untuk menjalankan kewajibannya, yakni menuntaskan pelanggaran HAM.
Dan juga memenuhi hak hak korban.
Ya, Bang Tobas, ini kami juga ingin mengetahui.
Betul kiranya pasti kasus atau kasus pelanggaran ham Semanggi 1 dan Semanggi 2 ini pasti memberikan kesedihan.
Atau luka yang mendalam bagi keluarga korban.
Dan pernyataan Jaksa Agung S.M. Burhanuddin pastinya juga memberikan atau menyurutkan begitu ya semangat.
Para keluarga korban ingin mencari harapan atau keadilan.
Anda sebagai aktivis pada tahun 98 sendiri dan juga Komisi 3 DPR RI yang lain sebetulnya.
Hingga saat ini bagaimana stance atau kedudukannya dalam kasus ini, Bang?
Ya, kalau saya jelas kehadiran saya di gedung DPR ini salah satunya tujuannya adalah ingin mengawal.
Agar ada penuntasan terhadap pelanggaran HAM masa lalu, termasuk juga kasus Trisakti Semanggi 1, Semanggi 2.
Oleh karena itulah pada hari Senin kemarin ketika ada rapat kerja lanjutan.
Desakan dari Komisi 3, Jaksa Agung telah mengkoreksi pernyataannya dengan menyatakan akan serius menindaklanjuti.
Tapi ada kata kunci yang juga harus kita lihat dari pernyataan Pak Jaksa Agung, yaitu.
Pak Jaksa Agung menyatakan sepanjang memenuhi syarat-syarat formil dan material.
Ya, artinya masih ada persoalan syarat formil dan material yang harus diselesaikan antara Jaksa Agung dengan Komnas HAM.
Untuk itu memang butuh duduk bersama.
Syarat itu harus bisa dipenuhi oleh Komnas.
Sebaliknya juga Kejaksaan Agung juga harus membuka diri bahwa kewajiban untuk menindaklanjut ini tetap harus ada.
Harus ada kemauan, harus ada upaya untuk menuntaskan kasus ini.
Nah, oleh karena itulah maka kita lihatlah setelah pertemuan nanti antara Jaksa Agung dengan Komnas HAM.
Yang akan difasilitasi oleh Komisi 3, kita akan mencari jalan keluarnya secara bersama-sama.
Baik, Bang Tobas. Bang Usman, ini soal syarat formil dan juga material.
Dan juga bagaimana soal ke depannya nanti agar kasus ini tidak menggantung, agar penyelidikannya tetap berlanjut.
Ini sebetulnya apa yang dibutuhkan? Kita ulas jawabannya nanti usai jeda.
Pemirsa, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News dan masih bersama saya narasumber.
Pada malam hari ini ada Ibu Sumarsi yang merupakan orang tua dari korban Semanggi 1, Wawan Ebu.
Kemudian juga ada Bang Usman Hamid dari Amnesty International Indonesia dan masih bergabung bersama kami.
Dari luar studio ada Bang Tobas.
Kita ke Bang Usman, tadi kita sempat berhenti soal Bang Tobas mengatakan bahwa ini Jaksa Agung.
Menyatakan bahwa akan melanjutkan penyelidikan apabila syarat formil dan juga materialnya ini dipenuhi. Apa
Sampai sekarang masih belum terpenuhi, Bang?
Ini argumen yang selalu berganti-ganti.
Jadi sebelumnya ketika syarat formil.
Sudah dipenuhi.
Masuk ke syarat material.
Ketika syarat formil dan syarat material sudah terjawab.
Masuk ke syarat politik.
Yaitu tentang persetujuan DPR.
Nah, dalam sidang DPR Komisi 3 yang lalu.
Jaksa Agung kembali ke alasan politik.
Bahwa DPR pernah mengatakan.
Kasus ini bukan pelanggaran HAM berat.
Jadi ini selalu berganti-ganti argumen.
Sebenarnya kalau Jaksa Agung sungguh sungguh.
Mau menyelesaikan perkara ini.
Langkah pertama adalah.
Tim penyidik ad hoc.
Untuk memeriksa hasil penyelidikan Komnas HAM.
Tim penyidik ad hoc ini harus terdiri dari unsur kejaksaan.
Dan unsur di luar kejaksaan.
Dengan demikian hasilnya bisa sangat objektif.
Di dalam tim inilah nanti bukti-bukti lanjutan.
Yang bisa membuat terang peristiwa ini sebagai pelanggaran HAM berat.
Memeriksa calon katakanlah tersangka.
Sampai dengan menggeledah lokasi bahkan.
Menangkap, menahan seseorang.
Seandainya proses penyidikan itu.
Tidak ditemukan bukti yang cukup.
Jaksa Agung dapat melakukan penghentian penyidikan.
Tetapi itu bisa digugat oleh korban.
Menurut Undang-Undang 26 tahun 2000 tentang Pengadilan HAM.
Nah, kalau penyidikan itu tidak pernah dilakukan.
Tetapi kesimpulannya mendahului proses penyidikan itu.
Itu kan memperlihatkan pernyataan Kejaksaan Agung tidak kredibel.
Ini sama seperti orang bikin disertasi.
Tapi tidak pernah melakukan penelitian.
Secara yuridis atau secara hukum dalam konteks Jaksa Agung.
Yang perlu dilakukan berikutnya adalah.
Ketika misalnya bukti sudah dianggap cukup.
Jaksa Agung meningkatkan status penyidikan itu ke penuntutan.
Nah, di situ memang penuntutan tidak bisa dilakukan.
Hingga ke pengadilan.
Kecuali pengadilan ad hocnya dibentuk.
Nah, itu bukan tugas Jaksa Agung lagi.
Melainkan tugas DPR dan presiden.
DPR mengusulkan kepada presiden.
Presiden menerbitkan Kepres.
Seperti zaman Gus Dur.
Untuk pengadilan HAM ad hoc.
Nanti dibentuk majelis hakimnya.
Ada majelis hakim dari hakim karir.
Nah, ini yang saya kira dilupakan di dalam debat-debat.
Alur-alur yang seharusnya bisa dilakukan begitu ya.
Ini kemudian mangkraknya penyelidikan terhadap kasus pelanggaran HAM.
Semanggi 1 dan 2.
Bang Tobas, ini kemudian menimbulkan pertanyaan publik bahwa.
Kemudian kasus ini syarat dengan unsur politik atau politis?
Ya, setiap pelanggaran HAM yang terjadi di sebuah rezim.
Pasti akan ada pihak-pihak yang berusaha untuk menghambatnya.
Dan ini terjadi juga di Trisakti Semanggi 1, Semanggi 2 ini.
Oleh karena itu.
Maka memang kita butuh satu gerakan bersama.
Termasuk juga gerakan politik untuk mengawal penuntasan kasus ini.
Tapi sebagai catatan juga.
Karena di hari Senin yang lalu.
Raker lanjutan antara Komisi 3 dengan Kejaksaan Agung.
Saya menyimpulkan bahwa Kejaksaan Agung pun sudah mengkoreksi.
Pernyataan di tanggal 16 Januari itu.
Untuk tidak lagi menyandarkan diri pada keputusan politik di 2001. Ya.
Dengan menyatakan oke, kami akan menindaklanjuti itu.
Nah, sekarang kita berangkat dari situ ya untuk.
Untuk menagih kerja kerja dari Kejaksaan Agung ini.
Tapi yang paling penting adalah.
Kita juga baik ini Komnas HAM maupun Kejaksaan Agung.
Tetap harus punya komitmen bersama.
Artinya juga jangan ngotot-ngototan juga.
Misalnya ada hal-hal yang harus dipenuhi oleh Komnas HAM.
Jangan bertahan di situ saja.
Tapi juga kita harus berusaha bersama-sama.
Tapi memang saya juga menyadari juga.
Ada kesulitan juga bagi Komnas HAM.
Karena persoalan upaya paksa yang mungkin hanya bisa dilakukan ketika ini masuk penyidikan.
Ya kalau sudah masuk penyidikan kan.
Tadi seperti dikatakan oleh Usman.
Bisa memanggil orang-orang yang selama ini dipanggil tidak mau datang.
Bisa melakukan penggeledahan, bisa melakukan penyitaan.
Itu memang lebih bisa berdaya apabila sudah masuk penyidikan.
Oleh karena itulah maka kita harapkan dicoba dulu Kejaksaan Agung.
Untuk ini masuk ke penyidikan.
Agar upaya-upaya paksa yang mungkin juga bisa menjadi hambatan ketika Komnas HAM bekerja.
Bisa ditindaklanjuti dengan lebih kuat oleh Jaksa Agung dengan kewenangan yang dimilikinya.
Oke, jadi intinya Komisi 3 DPR RI sudah memberikan pernyataan kepada Kejaksaan Agung.
Agar tidak bersandar pada hasil rekomendasi yang dikeluarkan DPR RI pada tahun dua ribu.
Dan ingin bekerja sama begitu untuk melakukan proses penegakan hukum di kasus Semanggi 12 ini.
dari penyelidikan kemudian biasa diteruskan ke penyidikan begitu ya bang
Ya, dari Komisi 3 kita punya komitmen untuk meminta Kejaksaan Agung untuk serius untuk menindaklanjuti ini.
Baik, selanjutnya mungkin ke Ibu Sumarsi.
Bu Sumarsi ini sudah 22 tahun dan sudah 13 tahun.
Begitu aksi Kamisan dijalankan oleh ibu dan juga para anggota.
Keluarga korban yang lain.
Sebetulnya kalau Anda sendiri sebagai seorang ibu juga yang mengawal.
Pasti saya tahu, pasti Anda memiliki keingintahuan yang sangat dalam untuk mencari keadilan untuk anak Anda.
Sampai saat ini menurut Anda apakah bukti-bukti yang ada belum cukup?
Harusnya sih sudah cukup ya, harusnya ya.
Karena dari Wawan saja ketika kami mau meminta hasil visumnya Wawan ke Komandan Pomdam Jaya Pak Hendarji Supanji.
Dia mengatakan bahwa hasil visum bisa diberikan kepada keluarga korban kalau sudah dipakai untuk kepentingan persidangan.
Pada saat Wawan selesai diotopsi, Dr. Budi Sampurno mengatakan bahwa Wawan meninggal dunia karena ditembak dengan peluru tajam standar ABRI di dada sebelah kiri mengenai jantung dan parunya.
Saya dikasih lihat jenis peluru, bentuk pelurunya itu.
Nah, yang nyimpen peluru itu siapa?
Mestinya kan bukan kami keluarga korban.
Yang menyimpan ya aparat.
Kalau misalnya kemudian itu hilang atau yang lain-lainnya juga hilang, yang menghilangkan bukan kami keluarga korban, tetapi pemerintah itu sendiri, aparat itu sendiri.
Dan yang menjadi catatan saya untuk Komisi 3 di DPR periode 2004-2009 itu, ketika suara Komisi 3 bulat bahwa kasus Trisakti Semanggi 1 dan 2 terjadi pelanggaran HAM berat.
Tetapi bagaimana di rapat badan musyawarah yang merepresentasikan pimpinan fraksi fraksi.
Ternyata hanya 4 fraksi yang setuju hasil kajian Komisi 3 dibawa ke sidang paripurna dan 6 fraksi menolak.
Baik, oke, ini terkait dengan pelanggaran HAM berat sendiri.
Kami juga memiliki kutipan yang kami ambil dari Komnas HAM, apa sebetulnya pelanggaran HAM berat begitu.
Kita memiliki definisi berikut ini, mohon ditampilkan.

ya ini tentang pelanggaran ham berat begitu
ya ini tentang pelanggaran ham berat begitu

Ini ada ketidaksamaan definisi begitu ya dari Kejaksaan Agung dan juga masyarakat, Komnas HAM dan juga termasuk juga Amnesty International begitu.
Ini tentang Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2000 tentang Pengadilan Hak Asasi Manusia.
Pasal 7, pelanggaran hak asasi manusia yang berat meliputi kejahatan genosida, kejahatan terhadap kemanusiaan.
Kita ke slide selanjutnya masih menjelaskan tentang Undang-Undang Nomor 26 ini.
Pasal 8 kejahatan genosida.
pasal delapan kejahatan genosida
Dimaksud dalam pasal 7 huruf A adalah setiap perbuatan yang dilakukan dengan maksud untuk menghancurkan atau memusnahkan seluruh atau sebagian kelompok bangsa.
Ras, kelompok etnis, kelompok agama dengan cara membunuh atau membunuh anggota kelompok, mengakibatkan penderitaan fisik atau mental, dan seterusnya dan seterusnya.
Dan kita beralih ke slide selanjutnya tentang kekerasan terhadap kemanusiaan ya.
Sebagai dimaksud dalam pasal 7 huruf B adalah salah satu perbuatan yang dilakukan sebagai bagian dari serangan yang meluas atau sistematik.

Ketahui bahwa serangan tersebut ditujukan secara langsung terhadap penduduk sipil berupa pembunuhan, pemusnahan, perbudakan, pengusiran, atau pemindahan penduduk secara paksa.
Begitu Bang Usman, Anda melihat definisi dari Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2000 ini, apakah kemudian ini masih kurang untuk mendefinisikan atau apa masih kurang buktinya untuk kemudian memberikan status terhadap kasus ini, kasus pelanggaran kemanusiaan atau HAM berat?
Ya, di dalam proses penyelidikan Komisi Penyelidik Pelanggaran HAM Berat di Komnas HAM, itu kesimpulan pada kejahatan terhadap kemanusiaan yang digunakan sebagai dasar untuk menentukan ini sebagai sebuah pelanggaran HAM berat.
Memang ada perdebatan, misalnya apakah kejahatan terhadap kemanusiaan itu mensyaratkan sebuah kejahatan yang mengakibatkan korban yang masif gitu, yang meluas dan benar-benar dengan perencanaan untuk membunuh.
nah dalam perencanaan itu
Dalam rujukan di berbagai pengadilan internasional yang bersifat ad hoc, satu orang saja dalam kasus Akayesu misalnya, itu bisa menjadi bagian dari apa yang disebut sebagai kejahatan terhadap kemanusiaan.
Apabila itu dilakukan sebagai bagian dari serangan yang sistematis tadi itu.
Sistematis bisa dalam bentuk perintah tertulis, sistematis juga bisa dalam bentuk perbuatan yang berulang-ulang tetapi tidak dikoreksi oleh aparat dari insiden demonstrasi ke insiden demonstrasi yang lain.
Dalam kasus tragedi Semanggi, dua-duanya bisa terbukti.
Atau unsur yang meluas sifatnya.
Meluas itu bisa dari segi jumlah korban, itu tadi saya katakan, 17 tewas Semanggi 1, 11 tewas dalam Semanggi 2, 4 tewas dalam Trisakti.
Sisanya ratusan orang, 200 dalam kasus Semanggi 2, 109 dalam kasus Semanggi 1, bahkan lebih dari 100 untuk setidak-tidaknya 90-an orang dalam tragedi Trisakti.
Dari segi luasan wilayah.
Untuk peristiwa Semanggi I itu bukan hanya terjadi di dalam misalnya kampus Atmajaya di mana putranya Ibu Sumarsih juga menjadi korban.
Tapi juga di luar kampus, bahkan di beberapa kota yang lain yang memang memperlihatkan ada serangan yang sistematis terhadap aksi-aksi damai para mahasiswa ketika itu.
Dengan cara apa? Menggunakan senjata api yang mengakibatkan pembunuhan itu terjadi.
Nah, pembunuhan dalam hukum internasional bisa dalam pengertian extrajudicial killing.
Yang memang sengaja ditargetkan kepada.
Katakanlah demonstran, atau bisa dalam bentuk unlawful killing.
Yang tidak sah tetapi tidak bisa dibenarkan sebagai satu perbuatan yang katakanlah dalam keadaan memaksa.
Jadi kesimpulan dan proses penyelidikan yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Untuk sampai pada dugaan bahwa peristiwa itu adalah pelanggaran HAM berat dalam kategori kejahatan terhadap kemanusiaan.
Itu sudah dinyatakan cukup oleh Komnas HAM.
Lalu dipersoalkan oleh Jaksa Agung.
Penyidiknya kenapa tidak disumpah?
Padahal dalam satu penyelidikan pro justisia harusnya disumpah.
Dalam pengalaman KPP Timur Timur, bahkan Tanjung Priuk, penyelidiknya tidak ada yang disumpah.
Berkasnya sampai di Kejaksaan Agung, sampai akhirnya dibawa ke pengadilan HAM ad hoc.
Lalu beralih lagi ke soal pembuktian.
Siapa sebenarnya yang menjadi saksi dalam proses penembakan itu.
Tugas untuk memeriksa saksi sampai bisa mengidentifikasi siapa pelakunya.
Bukan tugasnya Komnas HAM, itu tugasnya Jaksa Agung sebagai penyidik.
Jadi bukan Jaksa Agung sebagai penuntut.
Nah, sayangnya Jaksa Agung cenderung berpikir sebagai penuntut.
Jadi maunya terima jadi dari Komnas HAM yang seolah-olah diharapkan juga bisa berperan sebagai penyidik.
Padahal itu tugasnya Jaksa Agung mencari bukti untuk menentukan siapa pelakunya.
Baik, Bang Usman, ini sudah ada bukti-bukti yang sebetulnya sudah jelas begitu dari Komnas HAM.
Ada perbedaan definisi juga.
Dan selanjutnya saya ingin tanya ke Bang Tobas.
Selanjutnya apa kemudian yang kira-kira membuat penyusunan atau pembuatan panitia ad hoc oleh Jaksa Agung ini?
Tidak kemudian dilakukan secara cepat begitu hingga menunggu waktu sampai sekarang bahkan belum dirumuskan.
Usai jeda ya Bang Tobas, kami bahas dengan Anda.
Kami segera kembali tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita masih membahas soal anti klimaks penyelesaian tragedi Semanggi 1 dan 2 era Jokowi.
Kita ke Bang Tobas Taufik Basari, anggota Komisi 3 DPR RI.
Bang Tobas, bagaimana pendapat Anda soal adanya perbedaan definisi antara Komisi 3 DPR dan juga Komnas HAM?
Dan juga bagaimana tadi dikatakan seharusnya Komisi 3 DPR RI tidak memberikan rekomendasi.
Tapi harusnya ada pihak pihak lain yang kemudian menyatakan atau memberikan pernyataan terhadap status.
Dari kasus ini sendiri, Bang?
Ya, saya sepakat apa yang tadi disampaikan oleh Bung Usman.
Bahwa memang sepertinya ada perbedaan persepsi, perspektif ya.
Antara cara kerja Kejaksaan Agung dengan cara kerja orang-orang yang berkecimpung di dalam isu-isu pelanggaran HAM.
Memang Kejaksaan Agung ini karena terbiasa dengan menangani kasus-kasus pidana biasa, ya.
Lantas memiliki persepsi yang
Perspektif yang agak berbeda ketika menangani kasus pelanggaran HAM.
Ya, semestinya seperti yang tadi disampaikan oleh Bu Sumarsi.
Ya, persoalan-persoalan seperti adanya gerakan Pam Swakarsa.
Kemudian ada keterlibatan negara pada saat itu.
Ada rencana rencana yang dilakukan oleh pemerintah yang menjadikan masyarakat sipil seolah menjadi lawannya negara.
Nah, itu sebenarnya bisa dimasukkan dalam definisi dari kejahatan kemanusiaan.
Terkait dengan tindakan yang meluas dan sistematik ya.
Nah, tapi itu yang menurut saya masih kurang ada di Kejaksaan Agung.
Oleh karena itu memang penting harus dibentuk satu tim yang tidak hanya melibatkan pihak-pihak Kejaksaan Agung.
Tapi juga melibatkan beberapa pihak yang memang terbiasa dengan penanganan kasus-kasus pelanggaran HAM.
Itu yang pertama.
Yang kedua, memang betul juga bahwa ketika.
Untuk menentukan suatu peristiwa itu adalah pelanggaran HAM berat atau tidak.
Itu harus landasannya hukum, bukan landasannya politik.
Oleh karena itu maka untuk menentukan nanti pelanggaran HAM berat atau tidak.
Ya harus dari proses hukum itu sendiri, penyelidikan yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Kemudian ditindaklanjuti dengan penyidikan.
Nah, baru akan terlihat apakah nanti arahnya ke mana.
Nah, keputusan politik hanya diberikan ketika.
Proses hukum ini yang sudah berjalan.
Apakah nanti akan dibentuk pengadilan HAM ad hoc atau tidak.
Kalau kita juga merujuk pada keputusan di Paripurna 2001 yang lalu.
Itu sebenarnya pun juga keinginannya tetap melanjutkan kasus ini.
Memang tapi perdebatannya apakah lewat pengadilan HAM.
Ataukah melewat pengadilan biasa dan pengadilan militer.
Ya, tapi pengadilan biasa dan militer pun juga tidak berjalan, tidak tuntas.
Nah, oleh karena itulah maka.
Ini kita harus desak terus.
Kalau buat saya sih ini.
Saya juga gregetan sudah bersama bertahun-tahun ini kok tidak selesai.
Persoalan perspektifnya Kejaksaan Agung harus kita betulkan.
Kalau tadi Anda mengatakan arahnya ke mana?
Mungkin Bang Tobas, dalam waktu dekat sebetulnya arahnya DPR sendiri.
Nanti untuk kemudian bisa membuka kembali kasus ini ke proses penyelidikan.
Kemudian ke penyidikan.
Sampai akhirnya mungkin bisa dibentuk pengadilan ad hoc begitu.
Sebetulnya dalam waktu dekat ini.
Ya, saya juga sedang melakukan komunikasi politik juga dengan teman-teman di Komisi 3.
Ya, agar untuk Komisi 3 periode ini kita belajar dari pengalaman di masa lalu.
Agar ini bisa tuntas.
Ataupun kita coba bersama-sama menyingkirkan pihak-pihak yang ingin menghambat penuntasan kasus ini.
Oleh karena itulah maka.
Langkah-langkah akan kita buat secara sistematis ya untuk mengawal kasus ini.
Pertemuan yang difasilitasi oleh Komisi 3.
Yaitu antara Komnas HAM dengan Kejaksaan Agung.
Ya, setelah itu kita lihat langkah-langkah berikutnya.
Tapi saya juga ingin mengajak teman teman di Komisi 3.
Untuk benar-benar kita mengawal kasus ini.
Karena kita tidak ingin negara kita dianggap sebagai negara yang gagal.
Yang mengarah pada impunitas.
Karena tidak berhasil untuk menuntaskan kasus pelanggaran HAM berat yang terjadi di negeri kita ini.
Baik, semoga itu tidak terjadi.
Terima kasih, Bang Tobat.
Selanjutnya mungkin saya ke Ibu Sumarsi.
Ibu Sumarsi, bagaimana dengan saat ini sendiri Anda sudah
Apakah Anda merasa bahwa sebetulnya ini pernyataan dikeluarkan oleh ST Burhanuddin
Menjadi anti klimaks dari perjuangan Anda lakukan selama berpuluh tahun ini?
Mestinya tidak ya.
Saya sebagai keluarga korban yang pernah kehilangan orang yang dicintai.
Jangan sampai itu menimpa orang lain.
Saya akan terus memperjuangkan tegaknya supremasi hukum dan HAM.
Kalaupun misalnya ada orang mengatakan bahwa toh pengadilan HAM ad hoc pun juga gagal ketika Tanjung Priuk.
Kemudian Timur Timur tidak bisa mengadili dalang pelakunya.
Tetapi ya ini adalah Indonesia sebagai negara hukum.
Layak enggak ini Indonesia dinyatakan sebagai negara hukum?
Dan ini menjadi kewajiban bersama untuk memperjuangkan agar hukum ini benar-benar.
Di mata siapa pun ini sama ya.
Jangan membeda bedakan kalau para penjahat diberi jabatan.
Dilindungi secara hukum, secara undang-undang.
Sementara rakyat menjadi korban, selalu dikorbankan.
Jadi bagi Anda ini bukan hanya sekedar mencari keadilan bagi para korban di Semanggi 1, 2, dan Trisakti.
Tetapi ini juga sebagai bentuk bagaimana Indonesia bisa melakukan penegakan hukum atau supremasi hukum.
Bagi seluruh warga negara begitu.
ya mestinya harus ada jaminan kedamaian
Jaminan ke depan itu tidak terjadi pelanggaran HAM berat lagi.
Jaminannya apa? Jaminannya adalah penyelesaian secara hukum.
Bukan hanya dengan kata kata yang ditulis di dalam kertas.
Baik, Bu Sumarsih Bang.
Usman, mungkin singkat saja sebelum kita tutup dialog kita hari ini.
Apa kemudian yang menjadi aspirasi Anda dalam kasus pelanggaran HAM yang tidak dianggap berat ini oleh Jaksa Agung tadi?
Saya setuju dengan apa yang disampaikan Bu Sumarsi.
Prinsip utama negara kita kan negara hukum.
Jadi hukumnya itu yang harus ditegakkan.
Dan Undang-Undang Pengadilan HAM sudah memandatkan kewajiban untuk menegakkan hukum dalam kasus pelanggaran HAM berat di masa lalu.
Kepada presiden, kepada DPR untuk membentuk institusinya.
Dan kepada Komnas HAM serta Jaksa Agung untuk melakukan penyelidikan dan penyidikannya.
Nah, kewajiban itu hingga hari ini belum terlaksana.
Kalau ada argumen yang mengatakan pengadilan ad hoc HAM di masa lalu gagal, pertanyaan saya,
Kalau memang pengadilan ad hoc GAM dianggap gagal, bagaimana dengan yang lainnya?
Pasti akan lebih gagal.
Karena itu ini harus dijadikan kesempatan baru untuk memperbaiki apa yang pernah gagal di masa lalu.
Melalui proses penuntutan ke pengadilan supaya ke depan tidak ada lagi mahasiswa atau warga yang menjadi korban.
Seperti yang kemarin baru terulang di dalam peristiwa di bulan September di Kendari dan juga di Jakarta.
Baik, ini mungkin bisa menjadi momentum untuk kembali membuka kasus ini sehingga kasus ini kemudian bisa menjadi.
Mendapatkan atensi yang besar begitu dari berbagai pihak dan hingga bisa mengarah kepada penyelesaian dan resolusi yang terbaik.
Untuk kemudian mencari siapa dalang dari pelanggaran HAM tersebut.
Terima kasih juga Bang Taufik Basari, anggota Komisi 3 DPR RI juga tadi bergabung bersama kami.
Terima kasih Bang Tobas dan CNN Indonesia Prime News akan kami lanjutkan usai jeda berikut, tetap bersama kami.